Rumah Indonesia ini mulai beroperasi sejak 21 September hingga Asian Games usai pada 9 Oktober mendatang.
Tak hanya bagi kontingen Indonesia di Asian Games atau warga negara Indonesia saja.
Tempat ini juga terbuka bagi siapa pun yang ingin mengetahui informasi tentang Indonesia.
Tapi khusus bagi kontingen Indonesia.
Waktu makan menjadi salah satu waktu favorit untuk berkunjung ke Rumah Indonesia.
Menu makanan dan rasa yang Indonesia banget menjadi salah satu alasannya.
Kita bikin apa nih? Telur dadar. Telur dadar Indonesia banget. Ini setiap tamu pasti minta telur dadar.
Cabe iris-iris, saya iris-iris ya. Iya, iris-iris. Mohon maaf nih kalau nggak rapi. Iya. Nggak.
Ini pisaunya, Po. Buset deh. Udah keburu matang nih kalau gini yang lama. Sabar. Ini.
Iya. Jadi sekali-sekali ngerasain jadi
Kokinya rumah Indonesia nih. Bener kan gini kan, Pak? Iya, tak salah itu. Salah. Gitu, Mas. Aduh. Ya kan tadi gini.
Tak jarang pula Rumah Indonesia mengirimkan makanan bagi para atlet Indonesia.
Tapi tentunya menunya sudah disesuaikan dengan kebutuhan gizi untuk atlet.
Mendatangkan juru masak langsung dari tanah air.
Sebagian besar bumbu dan bahan makanan juga dibawa dari Indonesia.
Kita kan Indonesia tuh masak nggak bisa cuma sekadar kecap asin gitu ya.
Atau garam bawang putih itu nggak bisa.
Jadi kita selalu bawa lengkoas sendiri.
Kita bawa jahe sendiri ya, walaupun mungkin jahe ada gitu di sini.
Terus serehnya sendiri.
Sampai kayak tomat ijo-ijo kecil-kecil kita bawa sendiri.
Kan orang nanya, tomat juga ada.
Iya, tapi kita udah keliling, adanya tomat-tomat cherry.
Tomat-tomat yang merah-merah.
Gitu. Beda lah.
Beda, keliling ke mana-mana gitu nyari bawang bombay kayak yang biasa di Jakarta.
Di sini bawang bombaynya warna ungu gitu kan.
Kalau telur dadar sama bakwan itu wajib gitu.
Jadi harus ada setiap hari.
Selain tim dari Komite Olahraga Indonesia,
Kegiatan operasional Rumah Indonesia ini juga melibatkan sejumlah mahasiswa asal Indonesia.
Yang kuliah di Tiongkok sebagai sukarelawan.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Huangzhou.